Sidang pra-peradilan kasus korupsi dana hibah Kadin Jatim atas tersangka Lanyalla Mattalitti dilanjutkan pada Rabu pagi.
Agenda sidang ini adalah mendengarkan jawaban termohon Kejaksaan Tinggi Jawa Timur atas permohonan pra-peradilan yang telah dibacakan kuasa hukum Lanyala pada sidang Selasa pagi.
Dan pada intinya, Kejati Jatim menyatakan menolak dan membantah dalil dari kuasa hukum Lanyala Mataliti.
Dalil dari kuasa hukum LaNyalla tersebut ada 4 poin, di antaranya tidak ada perbuatan melawan hukum, LaNyalla ditetapkan sebagai tersangka tanpa ada kerugian negara, LaNyalla ditetapkan sebagai tersangka tanpa diperiksa dahulu, dan Kejati Jatim melakukan penyelidikan dan penyidikan secara tidak sah.
Kuasa hukum LaNyalla dan juga Kejati Jatim sama-sama kukuh dalam pendiriannya, sehingga besok sidang akan dilanjutkan dengan pemaparan bukti dari pemohon dan juga termohon.
Yang dijadikan pertimbangan selanjutnya terhadap alasan-alasan permohonan pra-peradilan tersebut, termohon menyampaikan jawaban atau tanggapan.